Halo, selamat malam. Momentum Pilpres yang sarat dengan nuansa pertarungan.
Melahirkan bibit-bibit kebohongan dan ujaran kebencian.
Masifnya tindakan ini tidak lepas dari perkembangan digital.
Di mana sebuah gagasan bisa berubah menjadi cacian.
Tentu problematika demokrasi tidak boleh berkembang hanya di sektor ini.
Ada informasi lain yang juga perlu kita cermati sebagai masukan.
Untuk mencerna nalar berpikir kita bersama.
Di antaranya ada Ratna Sarumpait yang divonis 2 tahun penjara.
Hakim menyatakan Ratna terbukti bersalah menyebarkan kabar bohong.
Mengenai penganiayaan dirinya.
Komisi Pemerintahan DPR menilai putusan DKPP.
Yang mencopot dua komisioner KPU sebagai ketua divisi.
Sebagai tamparan keras bagi KPU.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia dalam Layar Demokrasi.
Ratna Sarumpait divonis 2 tahun penjara.
Hakim menyatakan Ratna terbukti bersalah menyebarkan kabar bohong mengenai penganiayaan dirinya.
Ratna disebut sengaja membuat kegaduhan lewat cerita dan foto-foto penganiayaan.
Yang disebarkan melalui media sosial.
Faktanya wajah lebam Ratna merupakan efek samping tindakan medis.
Pengencangan kulit wajahnya.
Ratna dijerat dengan pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 46.
Tentang peraturan hukum pidana.
Menyatakan terdakwa Ratna Sarumpaet tersebut di atas.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana.
Menyiarkan pemberitahuan bohong.
Dengan sengaja menerbitkan keonaran di kalangan rakyat.
Sebagaimana dalam dakwaan alternatif ke-1.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Ratna.
Sarumpaet. Oleh karena itu, dengan pidana penjara selama 2 tahun.
Berita bohong yang diungkapkan Ratna Sarumpait sejak September 2018 yang lalu.
Menyeretnya ke kursi pesakitan, Ratna pun akhirnya meminta maaf dan mengaku dirinya.
Kabar penganiayaan yang dialami Ratna Sarumpait.
Mengemuka di media pada 2 Oktober 2018 lalu.
Ratna mengaku wajahnya bengkak karena dikeroyok sekelompok orang pada 21 September 2008.
Di kawasan Bandara Hussein Sastra Negara Bandung, Jawa Barat.
Berita penganiayaan tersebut langsung mengundang simpati banyak kalangan.
Terutama calon presiden Prabowo Subianto pada waktu itu.
Karena posisi Ratna saat itu adalah tim pemenangan Prabowo Sandi.
Namun berita kebohongan Ratna tak berlangsung lama.
Pada 3 Oktober, Ratna menggelar konferensi pers.
Dan meminta maaf kepada publik.
Ia menyatakan bahwa berita penganiayaannya adalah fiktif belaka.
Apa yang saya lakukan adalah sesuatu yang salah.
Kemudian pada 4 Oktober, Ratna Sarumpait dilaporkan ke Polda Metro Jaya.
Karena kasus hoax penganiayaannya.
Ratna yang hendak terbang ke Chile pada hari itu.
Akhirnya harus turun dari pesawat dan diamankan polisi di Bandara Soekarno-Hatta.
Ratna ditetapkan sebagai tersangka pada 5 Oktober 2018.
Dengan dijerat pasal 14 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Tentang peraturan hukum pidana.
Selain itu, ia juga dijerat dengan Undang-Undang ITE pasal 28 junto pasal 45.
Ratna terancam hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kabar bohong penganiayaan yang dialami Ratna Sarumpait dengan cepat menyebar.
Dan berhasil memperdaya kawan ataupun lawan politiknya.
Begitu foto menyebar, respon keras dari para politisi pun bermunculan.
Umumnya mereka mengecam dan mengutuk serangan.

dan menyebabkan penyusupan kembali ke penjara
dan menyebabkan penyusupan ke penjara

Berikut ini beberapa komentar dari para politisi dan juga petinggi negeri.
Yang menjadi korban karena termakan kebohongan Ratna Sarumpait.
Sebelum Ratna pada akhirnya mengakui bahwa penganiayaan yang dialaminya hanyalah drama belaka.
Sebelum Ratna Sarumpait mengaku kabar penganiayaan dirinya sebagai sebuah kebohongan.
Sejumlah politisi ramai-ramai memberikan pembelaan sekaligus kecaman terhadap penganiayaan Ratna.

Umumnya, narasi yang dibangun para politisi ini bahwa kekerasan yang menimpa Ratna karena aspirasi dan perjuangan politik perempuan tersebut.
Saya jumpa beliau dengan Pak Amin Rais, dengan Pak Fadli Zon.
Beliau sangat ketakutan, sangat traumatized ya.
Saya lihat sendiri, ini menurut kami suatu tindakan yang represif.
Tindakan yang di luar kepatutan, tindakan jelas pelanggaran hak asasi manusia.
Bahkan menurut saya tindakan pengecut ya.
Saya bicara sama beliau, sama Ibu Ratna Sarumpaet, walaupun beliau dan keluarganya merasa ketakutan karena memang diancam terus-menerus, bahkan sudah berapa hari di rumah sakit dan sebagainya tidak mau laporan.
Ya, pengakuannya seperti itu. Mbak Ratna sebetulnya tidak ingin ini juga terekspos dulu gitu.
Karena beliau juga ingin ya.
Meneguhkan dirinya dulu lah gitu ya, sambil lukanya juga masih waktu itu mengalami pusing dan sebagainya, kesakitan yang luar biasa.
Ya, karena penganiayaan itu dilakukan oleh mungkin 2 atau 3 orang laki-laki.
Di dalam mobil, Bang, benar?
Di parkiran di luar mobil.
Ada motif politik? Ya.
Saya tidak tahu, tapi dalam hari-hari seperti sekarang mana ada yang tidak terkait dengan politik sih.
Artinya kan ini benar fakta adanya kekerasan.
Terhadap Ibu Ratna. Tetapi saya kasih catatan tadi, kalau sampai Kapolri tidak bisa mengungkap, ya sebaiknya Kapolri mundur.
Saya baru mendengar bahwa menolak itu karena dia diancam tidak boleh bicara. Tapi sekarang kan sudah terbuka ya. Dan ini adalah malu dan aib bangsa kita bahwa ada orang seumur 70 tahun yang menjadi aktivis dan masih mau mengambil resiko berbicara tentang kebenaran dan nalar publik begitu ya.
Kritis, terbuka, tapi dia belum pernah digebukin, baru kali ini.
Zaman Soeharto aja dia nggak pernah digebukin. Kalau operasi plastik kan di sininya benjut.
Kalau operasi plastik kiri kanan dong, harus simetris.
Dan yang kedua, kalau ada dokter plastik hasil operasinya kayak gitu.
Bangkrut pasti kagak ada kliennya lagi.
Ternyata tidak hanya masyarakat biasa yang bisa termakan hoax alias berita bohong.
Para politisi senior pun juga bisa menjadi korban berita bohong.
Ya, tentu saja itu komentar-komentar para politisi.
Ataupun petinggi negeri ataupun apa pun Anda menyebut mereka.
Ketika semua pihak belum tahu bahwa penganiayaan kepada Ratna Sarumpait adalah drama bohong belaka.
Ya mungkin sinetron stripping yang nggak terlalu berhasil pada konteks ujungnya.
Nah, bicara hoax dalam konteks politik dan demokrasi kita belakangan ini.
Tentu saja dengan cepat ini kita bisa menyebut nama Ratna Sarumpait.
Nama Ratna seakan menjadi gambaran bagaimana hoax alias berita bohong.
Nuansa kebencian dalam politik berkelindan dengan kebebasan yang sama-sama menjadi penghuni rumah yang namanya demokrasi.
Apa yang bisa kita lihat dari vonis Ratna ini? Apakah hukuman ini punya makna dalam menjaga kewarasan demokrasi dan kebebasan yang terus berupaya kita rawat?
Kita akan membahas mengenai, saya harus pakai tanda kutip, Presiden Ratna ini.
Bersama Mas Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik Kepala Staf.
Kepresidenan. Mas Eko, terima kasih sudah datang.
Wajahnya cukup semeringah begitu melihat apa namanya vonis Ratna ini. Saya akan tanya nanti testimoninya.
Kemudian untuk mengawal kita secara moral dan intelektual ada Eka Wenat Suryanta.
Analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Mas Eka, terima kasih sudah datang.
Saya minta analisa Anda, yang mana korban, mana pelaku itu agak samar-samar.
Tapi paling tidak pelaku sudah divonis, sudah diketok oleh hakim Ratna Sarumpait 2 tahun penjara.
Dan ada Bang Ican Lulembah.
Direktur Institut Peradaban yang saya nggak tahu nanti akan bicara mengenai konteks politik dan juga demokrasi.
Karena kebebasan dan demokrasi ini juga penting sekali.
Tergantung pertanyaan Budi.
Ya, saya yakin Anda punya jawaban yang bagus meskipun pertanyaannya payah.
Oke, saya mau tanya pertanyaan yang saya nggak tahu, mudah-mudahan ini nggak terlalu payah.
Tapi kalau lihat dari semiotik gitu ya, Mas Eka jago semiotik.
Tapi saya lihat Mas Eko tadi begitu dengar 2 tahun vonis itu senyumnya agak semeringah.
Karena Mas Eko, kalau kita mundur ke belakang.
Ketika Ratna lagi rame-ramenya ini.
Tentu saja yang ditunjuk hidungnya adalah presiden kekuasaan yang mungkin Anda ada di tempat itu.
Di istana kepresidenan di sana.
Waktu itu semua orang menunjuk presiden, semua orang menunjuk.
Ya paling tidak nggak menunjuk presiden, menunjuk kekuasaan.
Sebagai orang yang paling punya dosa mengenai apa yang terjadi pada Ratna.
Ternyata kan faktanya berbeda.
Melihat vonis hari ini, apa yang Anda refleksikan? Apa yang Anda rasa?
Sudah cukup puas?
Keadilan sudah terbit.
Atau apa yang Anda pikirkan, Mas Eko?
Ya, ada beberapa hal yang ingin saya kemukakan.
Pertama menanggapi saudara Budi ini.
Jadi presiden itu menjalankan tugas dan fungsi atas dasar undang undang dasar.
Kemudian menjalankan undang undang ya.
Nah, apa yang hari ini terjadi, putusan pengadilan, putusan hakim.
Itu adalah mandat undang-undang. Ya.
Yang kemudian telah memvonis Ratna Sarumpait 2 tahun tadi ya.
Nah, pelajaran yang penting yang perlu saya sampaikan kepada masyarakat.
Dan pada host paling ganteng ini.
Mas Eko, tapi nuwun sewu dilanjutkan dulu informasinya.
Atau apa, karena sudah muji saya harus break supaya mujinya tidak keterusan.
Kita akan lanjutkan pujiannya usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Boleh memuji host, jadi saya terpaksa stop Mas Eko.
Saya minta lanjutkan lagi, bagaimana kemudian melihat kasus ini tadi?
Sekarang nggak memuji ya? Nggak muji, nggak boleh.
Jadi tadi diberitakan ya.
Sebetulnya kita semua masyarakat Indonesia.
Waktu itu pemberitaan.
Yang cukup hot lah kira kira.
Nah, konstruksinya kan jelas bahwa.
Dan juga diakui oleh.
Bahwa dia mengkreasi ya.
Mengkreasi sebuah kasus.
Dalam suasana politik.
Dan dia juga menjadi anggota dari.
Ya, tim sukses satu pasangan calon.
Yang peristiwanya sebetulnya adalah.
Dia operasi plastik.
Dan kemudian diberitakan.
Apa itu dipukuli orang dan sebagainya.
Pidananya akan masuk dan kemudian.
Jaksa penuntut umum.
Kemudian hakim sudah memutus itu.
Jadi ini satu.
Memang tidak dilindungi.
Atau katakanlah tindakan yang melanggar.
Nah, dan bukan kriminalisasi.
Bukan karena yang dituduh hidungnya adalah.
Presiden petahana kemudian.
Jadi dimasukin ke Atau. Bukan, bukan.
Ini yang bekerja adalah undang-undang.
Kalau dikaitkan juga dengan demokrasi.
Apakah ini kemudian.
Apa yang dilakukan Ratna pada saat itu.
Sebuah apa itu.
Kebebasan berekspresi misalnya.
Karena apa? Ekspresi kebebasan itu juga.
Diatur oleh undang undang.
Dan kemudian kebebasan sendiri.
Atau ekspresi kebebasan sendiri itu.
Sifatnya tidak absolut.
Ada aturan aturan yang mengatur soal.
Nah, kalau kemudian kita lihat.
Peristiwa dan dampaknya.
Seandainya itu tidak.
Misalnya pihak kepolisian.
Tidak memproses, melakukan penyidikan dan sebagainya.
Nah, kita bisa melihat tadi misalnya.
Tokoh-tokoh politik yang.
Yang saya kan berapa ada yang kenal ya.
Mengedepankan fakta dan sebagainya.
Toh kena juga gitu.
Bagi Anda mereka yang ikut kena.
Artinya itu dampaknya.
Dampaknya artinya apa?
Dampak apa yang disampaikan oleh Ratna.
itu adalah yang terjadi di indonesia
Itu adalah tidak hanya dampak pasif.
Yang menerima bahwa itu sebagai sebuah kebenaran.
Apalagi ini di era post truth ya.
Turut berdosa Tapi ada juga.
Dampak yang sifatnya aktif.
Nah, tadi tokoh tokoh politik tadi.
Sebenarnya sifatnya aktif karena kemudian dia.
Kalau Anda melihat.
Misalnya pada saat.
Ratna Sarumpait menyampaikan.
Itu pertama, oh antara ya dan tidak kan.
Ini pasif ya.
Tapi ada yang melakukan.
Kegiatan yang aktif kemudian.
Dosa nggak dalam demokrasi aktif tadi?
Dosa nggak dalam demokrasi mengamplifikasi?
Akhirnya semua yang melakukan.
Kegiatan aktif tadi dalam menanggapi.
Toh akhirnya juga merasa sadar bahwa saya dibohongi dan sebagainya kan.
Buat demokrasi nggak dosa selama mengakui itu. Kenapa?

Konteks demokrasi itu nggak dosa, nggak punya salah, nggak punya dampak bagi publik.
Karena mereka juga menjadi korban.
Nah, inilah kemudian dalam era yang sekarang.
Bahwa ujaran kebencian, kemudian berita bohong dan sebagainya.
Dampaknya cukup luar biasa.
Apalagi kemudian pada masyarakat yang misalnya level pendidikannya lebih rendah.
Ini orang yang kelasnya apa?
Kelasnya internasional pun.
Para politisi juga.
Itu bisa meyakini bahwa itu sebuah kebenaran.
Jadi Presiden Ratna ini penting sekali untuk pembelajaran demokrasi.
Artinya karena itu konteksnya adalah konteks pada saat itu menjelang pemilu.
Di dalam ruang publik kita.
Itu upaya sekarang ini.
Upaya berita, kemudian yang dalam bentuk pesan dan sebagainya itu.
Hanya diyakini kebenarnya dengan pihak pihak yang merasa kemudian satu gerbong.
Satu blocking politik dan sebagainya.
Nah, ini yang menurut saya yang sekarang ini perlu disadarkan.
Bahwa harus ada check and recheck dan sebagainya.
Makanya kami merasa perlu juga mengangkat Presiden Ratna ini, terutama bagi konteks yang besar sekali.
Ketika kita bicara post truth, kita bicara kebebasan, kita bicara demokrasi.
Presiden Ratna ini bagi kita?
Kalau saya sih lebih berpendapat begini.
Kalau tadi ditanyakan mengenai siapa korban, siapa pelaku.
Dalam konteks post truth sebetulnya itu sudah.
Sebetulnya nggak perlu relevan, tidak menjadi semacam relevansi yang cukup mendasar untuk bertanya.
Karena Tapi kan punya implikasi hukum dong, siapa korban siapa pelaku itu.
Karena kenapa? Karena kita tidak bisa mengatakan.
Korban itu korban ansih.
Atau pelaku itu pelaku ansih.
Karena bisa jadi korban menjadi pelaku, pelaku bisa menjadi korban.
Karena di dalam era post truth sebetulnya di sana tidak ada lagi biner siapa ini dan siapa itu.
Karena bisa bercampur-campur dan itu berkelindan.
Yang justru saya ingin tekankan adalah bahwa Presiden Ratna ini lebih mau menyatakan bahwa.

Ada sebetulnya kelunturan kearifan.
di dalam konteks berpolitik di Indonesia.
Itu tadi seperti ini kan terjadinya manipulasi, terjadinya kebohongan itu kan terjadi apa?
Luntur atau semacam mengalami degradasi dalam arti bahwa.
Cara cara berpolitik, cara cara berkomunikasi dalam politik itu pun bisa mengalami.
Sehingga apa saja itu bisa digunakan.
Apa saja halal untuk dilakukan.
Padahal sebetulnya jika itu yang terjadi.
Sebetulnya kita harus berpikir ulang lagi.
Bahwa sebetulnya politik itu selalu akan mempunyai dampak secara sosial.
Nah, kearifan itu kan sebuah proses.
Di mana ketika kita berpolitik.
Kita juga tetap harus memperhatikan.
Memperhatikan lian atau memperhatikan orang lain.
Dalam konteks ini itu tidak diperhatikan sama sekali.
Dalam suasana kompetisi bagaimana memperhatikan orang lain, Mas Eka?
Artinya kompetisi pun juga harus adalah.
Tidak bisa begitu.
Karena dalam konteks berkompetisi pun juga berkompetisi secara arif.
Selalu akan ada sopan santun.
Selalu akan ada etik yang membatasi.
Kita bebas berkompetisi.
Tetapi kita tidak bisa.
Dari vonis ini Anda lihat punya pembelajaran yang penting.
Untuk bisa
Bangkitkan lagi kearifan tadi yang sudah luntur.
Saya katakan ini merupakan salah satu.
Kalau saya mengatakan catatan buruk.
Bahwa menerapkan apa pun ya.
Manipulasi, nilai nilai yang tidak mengindahkan etik.
Terutama dalam praktik berpolitik.
Akhirnya menjadi seperti ini.
Sampai pada sebuah situasi masyarakat yang terbelah.
Dampaknya sampai keterbelahan itu.
Dan keterbelahan itu tidak bisa sehari dua hari untuk disembuhkan.
Dan itu membutuhkan sebuah proses yang panjang.
Karena apa istilahnya?
Luka luka sosial yang terjadi itu tidak sembarangan.
Vonis ini bisa jadi obat antiseptik nggak, Bang Ican?
Untuk bisa kemudian.
Saya mau ke Bang Ican langsung nih.
Kalau tadi kan ini luka mengakibatkan luka.
Ini bisa jadi obat.
Saya nggak mau sebut mereknya.
Hampir saya sebut merek, tapi saya urungkan itu.
Obat antiseptik gitu nggak untuk bisa?
Pertama kalau obat tentu yang sakit siapa?
Menurut saya the whole system belum kita katakan stabil.
Karena ini juga problem di semua peradaban lain.
Di Amerika orang masih juga dengan komunikasi yang
Gini deras, tidak ada stratifikasi, tidak ada kurasi, tidak ada jeda.
Itu kan tiba tiba secara live orang semua seperti berkomunikasi, berinteraksi, des berpolitik.
Nah, di Rusia juga ada.
Di Cina setengah mati mau ditahan.
Jadi ini problem besar.
dan ternyata nggak bisa juga
Dan kita harus tahu diri bahwa peradaban kita tidak juga terlalu tinggi untuk menghadapi revolusi yang.
Saya kira di dunia ya inilah yang paling berat kita hadapi.
Di mana tidak ada jeda, tidak ada stratifikasi, tidak ada kurasi.
Dari pengalaman politik pemilu kita hal seperti ini baru.
Baru sekali.
Ini penyakit baru.
Betapa dalam kemelut politik yang berhadapan diametral antara dua pasangan calon.
Dan kalau tidak terjadi di sini, atau di Amerika juga terjadi.
Bagaimana antara apa namanya, sebelumnya agak sedikit belum terlalu besar antara Obama melawan McCain.
Tapi di saat Trump melawan Clinton.
Hillary itu kan luar biasa juga tuh.
Sehingga bahkan sekarang tersisa pertanyaan bahwa apakah benar Rusia ikut cawe-cawe.
Pertanyaan ini serius karena kalau kita lihat tadi Mas Eko menyebut dan saya kira Mas Eka juga menyampaikan betapa.
Karena nggak ada jeda dan ini politik sedang berlomba dan hanya dua pasang, tidak ada peserta ketiga, keempat, kelima.
Sehingga semua ruang itu akan disergap daripada diisi oleh orang lain.
Kan ini berebut perhatian.
Kalau kita mau ingat konteks waktu itu.
Tapi kalau saya ditanya seandainya saya jadi hakim, tentu saya tidak bisa jadi hakim, tidak ada potongan saya jadi hakim, tidak ada pengetahuan saya jadi hakim.
Tapi kalau Budi tanya saya bahwa jika saya hakim maka hukuman saya adalah, mohon maaf kepada majelis hakim yang bekerja karena mereka tidak boleh diintervensi.
Kalau saya hukumannya adalah dengan masa pertahanan.
Jadi masa tahanan dilewati adalah keputusan hukuman kepada Ibu Ratna.
Karena menyampaikan tidak bebas dong.
Yang dijalani adalah hukumannya karena pernah menyampaikan sebuah berita, sebuah kabar kepada publik yang tidak sesuai dengan.
Dampak luka menganganya seperti yang Mas Eka tadi katakan, ditahan dulu.
Kita akan jawab usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tapi kalau tadi Anda katakan ya mungkin dengan masa tahanan kemudian bisa dibebaskan.
Tentu saja Ratna sudah menanggung malu, menanggung hukuman segala macam.
Tapi Anda lihat dampaknya seperti yang Mas Eka katakan nggak?
Tidak semudah atau tidak segampang, tidak secepat healingnya yang kita bayangkan gitu.
Atas apa.
Karena kan tadi gini.
Dalam peristiwa yang sangat penting bagi republik ini.

Sekali lagi kita terbangkan imajinasi kita pada saat itu.
Dan perhadapannya jelas muka muka gitu.
Kalau dalam film cowboy-nya Sergio Leone itu kan mano a mano, hadap-hadapan.
Detik per detik, kedip mata kalau kita lihat film ya.
Gerak kaki, debu gitu, itu sangat sangat berpengaruh.
Sampai akhirnya siapa yang duluan cabut pistol.
Poinnya adalah itu kan drama yang sangat sangat sensitif.
Nah, saya tidak tahu motif beliau dan saya bukan ahli yang akan memeriksa fakta faktanya.
Tetapi ini kan soal rasa sosial, rasa masyarakat yang mestinya mulai sekarang.
Kalau kita boleh belajar dengan ini.
Saya tidak, kembali lagi, saya tidak punya hak menilai vonis.
Itu urusan Komisi Yudisial misalnya.
Tapi hukuman kepada beliau kan bisa diletakkan.
Tetapi juga bisa memberi pesan kepada banyak orang bahwa hati hati seperti ini.
Tapi sekaligus juga kan hukum ini ya kita tidak punya hitung hitungan eksakta gitu.
Tapi rasa dalam pasal pasal yang akan dikenakan, dalam angka angka yang dijadikan vonis kan.
Ya ini kan peradilan manusia, yang diadili manusia.
Tetap rasa itu penting karena apalagi toh itu kan diumumkan kepada publik.
Dan publik yang menerimanya juga punya sertifikasi, kita suka atau tidak.
Sehingga yang penting buat saya adalah jangan sampai ini menjadi presiden.
Kalau kita menggunakan presiden, presiden ini menjadi punya efek yang menakutkan bagi siapa pun yang ingin berbeda menyampaikan.
Tetapi harus ditegaskan berbohong dengan kebebasan berekspresi dua hal yang punya dinding api.
Sebelum nanti kita bicara itu, tapi.
Kita sepakat semua ini gejala global yang tidak dialami oleh Indonesia saja.
Apalagi kita negara besar, plural.
Amerika tentu saja dampaknya masih terwujud sampai sekarang.
Tapi kalau ke Mas Eka, kalau kita lihat dampak negatifnya ini, demokrasi kita, sistem hukum kita, bagaimana kekuasaan melihat hal-hal seperti ini, sudah cukup ini belum sih, kompatibel belum sih semuanya untuk bisa mengatasi problem-problem ini?
Sebenarnya dampak dampak negatif tentunya.
Demokrasi yang mana?
Demokrasi kita, mekanisme kita, kedewasaan politik kita, para elit kita, civil society, sosial media, buka Twitter, sampai kekuasaan melihat hal-hal seperti ini menurut Anda?
Ada beberapa hal.
Jika kita masih mempercayai atau kita masih meyakini bahwa demokrasi kita itu adalah sebuah rezim.
maka kita bisa mengatakan bahwa orang orang yang ada di dalam demokrasi itu adalah orang orang yang ada di dalam demokrasi
Kita bisa mengatakan bahwa orang-orang yang ada di dalam rezim kesetaraan itu adalah orang-orang yang rata-rata.
Itu kan sama dengan awam.
Artinya bahwa orang rata-rata itu adalah orang yang mudah galau. Istilah anunya gitu
Dan ketika kita menghadapi orang yang rata-rata dan mudah galau, itu pasti mereka akan mencari tempat-tempat berpegang.
Tempat-tempat berpijak yang bisa dipegang.
Artinya bisa pakai identitas.
Dalam hal ini kita masih banyak diperlihatkan contoh-contoh bahwa terlalu banyak masyarakat kita yang tidak semuanya masih berpegang pada identitas identitas primordial.
Dan itu bisa menjadi lahan yang sangat subur jika tidak diolah lagi.
Kecuali kalau misalnya kita.
Ini pemantik.
Itu sekamnya, ini pemantiknya.
Yang buat apinya. Artinya
Artinya kalau misalnya kita tidak coba untuk lebih belajar lagi, untuk lebih mengenali demokratisasi sebagai sebuah rezim rasionalitas.
Maka hal itu tadi pasti akan berulang lagi.
Di tahun 2024, 2029 dan sebagainya.
Apa prakondisinya Presiden Ratna ini bisa terulang?
Dan setelah Presiden Ratna, apakah dalam term pemilu kemarin dalam pengamatan Anda, ini ada letupan-letupan kecil juga nggak yang bisa melihat ini?
Saya mau tangkap.
Istilah yang luar biasa bagus dari Pak dosen.
Satu, rezim kesetaraan, kedua rasionalitas.
Sialnya ini belum tentu bisa kawin.
Kesetaraan dalam ruang publik, mereka sama-sama berinteraksi.
Saya, putra saya, putri saya, tetangga saya, semua punya hak yang sama.
Masuk dalam dunia publik yang sama sama terbuka.
Tetapi rasionalitas kan tidak bisa dibangun satu hari.
Dan semua orang punya pengalaman pengalaman, punya rekaman rekaman, punya bacaan bacaan yang berbeda.
Satu sama lain, termasuk konteks di mana dia berada.
Sehingga di satu sisi dia setara haknya untuk memasuki ruang.
Tapi yang kedua, tentengannya, ransel yang dia bawa beda-beda isinya.
Dan kebetulan dulu ada kurasi yang dilakukan oleh media massa.
Sekarang kan media sosial.
Gatekeepingnya susah.
Budi dan teman-teman di sini nggak bisa membatasi media orang lain yang bernama media sosial atau sebenarnya media personal itu.
Tapi prakondisi yang ingin sampai Anda sangat optimistis berkata bahwa ini akan terulang, terulang, terulang lagi presiden ini.
Prakondisi apa yang membuat itu bisa terjadi?
Bagaimana kekuasaan juga bisa masuk terlibat, undang-undang misalnya, instrumen hukum juga terlibat dalam seperti ini.
Jika sistem kita masih menyandarkan, terlalu masih menyandarkan pada sebuah sistem-sistem yang lama yang tidak istilahnya tidak mencoba menjawab tantangan-tantangan.
Yang sekarang sedang terjadi.
Regulasi yang semakin harus ditingkatkan lagi.
Artinya ini berangkat dari konteks media, teknologi komunikasi, terus kemudian.
Artinya bahwa itu harus ada sistem hukum yang responsif.
Artinya responsif yang terlibat aktif dalam proses demokratisasi.
Kenapa kita terlalu menyatakan bahwa soal.
Kebebasan berekspresi di media sosial itu harus sangat dihargai.
Padahal sebetulnya ada nilai yang lain bahwa sebetulnya kebebasan berekspresi pun juga harus ada batasnya.
Ini kan sebuah dialog yang harus direspon secara bertanggung jawab loh.
Anda kan tidak bisa hanya caci maki atau istilahnya.
Untuk tidak setuju ini.
Saya sulit untuk jelaskan.
Bahasa Anda ya cukup membingungkan. Tapi.
Jika itu tidak diatur, jika itu tidak di istilahnya diregulasi secara responsif.
Maka kejadian-kejadian semacam ini pasti akan terjadi.
Dan prosedur hukum paradigma kepolisian kita belum sampai catch up dengan kemajuan ini.
Saya lupa datanya.
Tentu saja saya agak lupa kirimin data yang apa tuh pakai data yang lebih detail lagi.
Tapi kalau kita lihat dalam beberapa waktu terakhir banyak sekali orang orang yang ditahan.
Ditersangkakan oleh karena ujaran kebencian, oleh karena cuitan di media massa.
Dan banyak sekali tentu saja ini dimanfaatkan oleh quote unquote kubu oposisi.
Yang menganggap bahwa kayaknya kepolisian, kekuasaan hanya tajam kepada kami saja.
Kalau kritik pemerintah dikit-dikit kupingnya panas, semua diproses, dihukum.
Gimana tuh Anda melihat itu?
Jadi sebetulnya begini.
Apa Pak Jokowi pemerintahan sekarang ini kalau kita menyebut ya.
Itu kan startup mulainya kan.
Nah, regulasi atau instrumen instrumen hukum yang membatasi.
Yang kemudian bisa menindak, yang memberi ruang negara atau pemerintah.
Aparat-aparat kepolisian misalnya menindak, itu sudah lama gitu.
Misalnya satu ya, undang-undang tentang kebebasan berpendapat.
Itu tahun berapa? Sejak reformasi, pasca reformasi kan.
ITE, kemudian undang-undang tentang sipil dan hak sipil dan politik.
Kemudian undang-undang tentang penghapusan diskriminasi rasial.
Itu bahkan tahun-tahun yang
Di sana itu menjelaskan bahwa.
Hal-hal yang kebebasan ekspresi yang memiliki konten ujaran kebencian.
Memiliki unsur sara, diskriminasi rasial dan sebagainya, itu bisa dilakukan tindakan hukum.
Jadi di sinilah kalau kemudian konteksnya kita ingin.
Ini dalam konteks demokrasi loh, Mas Eko.
Dalam konteks kebebasan yang saat ini kita nikmati.
Instrumen itu mungkin udah lama sejak era zaman kolonial misalnya.
Justru itu sekarang ini ketika kemudian para politisi terutama ya, atau masyarakat umum.
Mau menyampaikan kebebasan berekspresi itu, negara bukan melarang. Gitu.
Kebebasan berekspresi itu diatur oleh undang-undang.
Kemudian kontennya itu yang kemudian apa yang disampaikan dan sebagainya itulah yang kemudian bisa.
Dikenai tindakan hukum.
Jadi nggak tipis kuping ya?
Ketika kemudian disampaikan menyebar ujaran kebencian, kemudian ada unsur sara dan sebagainya, itulah gitu.
Kebebasan berekspresinya itu dilindungi.
Bang Ican, apakah yang dikatakan Mas Eko seindah itu atau pemerintah terlalu instrumennya sudah ada?
Kata Mas Eko bukan zaman Jokowi, udah zaman kemarin-kemarin.
Tapi dipakainya itu ibaratnya cek Anda atau kartu kredit Anda itu digeseknya terlalu banyak nggak di zaman ini?
Kita jawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Mas Eko, kartu kreditnya sudah ada dengan limitnya cukup banyak.
Tapi apakah menurut Anda sering digesek atau dipakainya lebih eksesif di zaman ini?
Biasanya waktu saya masih muda sekali, begitu dapat kartu kredit pertama kali, saya pakai terus.
Tapi begitu saya mulai usia begini, ya harus hati-hati dan pada saat-saat tertentu.
Tahun Bang Ican kita sudah demokrasi sejak reformasi. Karena kalau saya.
Kartu kredit itu kan untuk keadaan darurat sebenarnya.
Kurang lebih begitu ya.
Jadi apakah waktu itu keadaan darurat atau tidak?
Waktu itu terjadi kan kita bicara presiden ini contohnya adalah kasus Ratna Sarumpait.
Kita serahkan kepada para hakim menilai.
Tadi saya sudah bilang kalau saya jadi hakim maka kira-kira tinjauan hukum yang pasal pasalnya itu ini.
Tetapi ada rekaman rekaman imajinasi mereka terhadap situasi sosial, politik, komunikasi dan macam macam.
Itu mesti harus jadi pertimbangan.
Sehingga saya tadi mengatakan bahwa kalau saya hakim akan saya putuskan seperti ini.
Tapi dalam konteks makro, Bang Ican.
Konteks makronya adalah kan undang undang itu dibikin karena mengantisipasi situasi yang akan terjadi.
Hukum itu kan alat negara untuk membatasi supaya orang tidak saling bergesekan. Kalau
Jadi hukum dikasih di sekitar kita agar kita saling terlindungi. Kan itu satu.
Kalau memang manusia ini malaikat, tentu tidak perlu ada hukum.
Karena ya semua pasti akan berbuat baik.
Tapi kan manusia pertama kali hukum berasumsi bahwa semua orang berkemungkinan melakukan tindak melanggar hukum. Nah.
Jadi kalau saya mau ringkas kurang lebih.
Saya ingin mengatakan begini.
Hukum itu memang di dalam peradaban yang maju itu dipakai sebagai alat menjaga demokrasi.
Tetapi jika kita teledor, maka dia akan menjadi penjara demokrasi.
Fakta politik saat ini kontemporer dari pengamatan Anda sebagai analis politik.
Ya, menurut saya memang kita belum bisa secara matang sebagai bangsa ya, sebagai nation.
Yang mana kita masih fragmented society, saya ingin meminjam istilah Profesor Salim Said.
Ya, bayangkan saja dari seluruh penjuru kita tiba-tiba tersambung cepat sekali.
Bayangkan perbedaan kita kan itu dalam masyarakat Jawa yang namanya Jawa Tengah saja kan antara sini dan sini beda. Jadi.
Jadi poin saya adalah.
Tapi bicara kebebasan, bicara macam-macam, ini kan ada si pengguna kartu kredit yang namanya polisi, yang namanya penguasa.
Memang hukum kita kan tidak bisa diintervensi oleh kekuasaan, itu satu hal.
Tapi hakim hakim kita kan menjalankan tugasnya. Ini bukan hanya tugas kenegaraan.
Kalau kita boleh agak sedikit dramatis, tugas keilahian.
Kenapa? Saat dia memutuskan orang salah atau tidak, loh itu kan hukuman berat sekali tuh.
Bukan hanya hukuman penjara, hukuman sosial, hukuman batin, macam-macam diterima orang. Jadi.
Jadi tidak bisa kita secara cepat gitu hanya karena koridor-koridor tekstual kita memutuskan.
Toh hukum itu hidup di dalam masyarakat.
Mas Eka, tapi dengan Presiden Ratna ini, dengan banyaknya orang-orang yang juga kemudian diamankan atau diproses secara hukum terkait dengan apa yang dia cuitkan, apa yang dia katakan di depan publik.
Itu akan membuat itu menjadi problem nggak untuk kan demokrasi salah satu elemen utamanya adalah kebebasan gitu.
Ini cukup mengganggu nggak sih orang berekspresi, orang kebebasan? Gimana kita bisa berkelindan antara hukum, antara kebebasan dan antara etik?
Catatan ya, catatan yang pertama dalam konteks keyakinan yang saya punya adalah bahwa hukum itu tidak membatasi kebebasan.
Hukum itu menjamin kebebasan.
Kebebasan tidak bisa absolut, mutlak.
Karena ketika terjadi kebebasan yang mutlak, sebetulnya tidak ada kebebasan.
Karena itu akan menihilkan yang lain.
Itu catatan yang pertama.
Catatan yang kedua adalah bahwa kebebasan di sini adalah kebebasan yang mempunyai tadi ya, kalau dalam konteks sekarang kebebasan yang berarif.
Kalau kosakata Orde Baru, kosakata Orde Baru zaman Zaman. kebebasan yang bertanggung jawab.
Kebebasan yang bertanggung jawab.
Tapi itu Tapi itu faktanya bahwa kebebasan kita justru menjadi ketanggung jawab. Piye, nggak tahu

Dan kebebasan orang lain itu bisa menjadi tanggung jawab kita juga.
Dan ini kan menjadi sebuah kelindan yang sebetulnya harusnya indah ketika rasionalitas tentang kebebasan itu tidak dipenuhi dengan kepentingan.
Apalagi dengan kepentingan kekuasaan sesaat.
Tapi semua orang kan tidak punya interpretasi yang sama.
Artinya politik kita perlu didewasakan lagi.
Untuk kesejahteraan bersama, bukan untuk kepentingan elit.
Bukan untuk kepentingan rakyat sebagian, suku, etnis dan sebagainya.
Jalan untuk fastabikul khairat.
Itu kan harus menyuntikkan vitamin C kepada politik kita.
Tapi fakta politik sekarang kalau kita lihat indeks demokrasi misalnya faktanya menurun dalam data.
Apakah ini ada hubungannya dengan konteks
Artinya pesimisme.
Saya.
Tadi sebetulnya menandakan optimisme bahwa kita masih bisa untuk semakin mendewasakan diri dalam berpolitik.
Ada kritik nggak untuk kekuasaan? Ada kritik nggak untuk
Artinya politik yang akhirnya menghalalkan kebebasan yang sekehendaknya akan melahirkan orang-orang tiranik.
Gimana tuh cara sebelum nanti Mas Eko jawab.
Gimana cara mengejawantakan dalam kondisi
Pertama, ini kan semua urusan para elit.
Kalau yang mencuitkan itu bukan elit tentu tidak punya pengaruh.
Walaupun punya sama-sama punya alat tadi, punya peralatan.
Tetapi lebih baik yang memegang kuasa formal itu menunjukkan posturnya yang kira kira gini.
Tidak bisa mengintervensi pengadilan, pasti di seluruh dunia juga itu dibatasi.
Tetapi ada postur yang diperlihatkan agar kebebasan ini tetap terus terjaga.
Kan ini nggak ada pagarnya nih.
Makanya kita nggak lihat nih.
Pagar ada tapi kita nggak lihat.
Postur itu ditunjukkan nggak saat ini?
Oleh yang saat ini memegang kekuasaan.
Ya, saya kira penilaian itu kan sulit saya katakan.
Tetapi yang penting adalah jangan sampai demokrasi ini akhirnya mulai mengecil koridornya.
Kan koridor itu harus dijaga saja dengan cara memberikan pesan pesan kepada publik yang akan dibaca oleh para aktor aktor.
Akan mengelola negara ini baik di yudikatif, legislatif, eksekutif.
Agar tidak lagi kita menjadikan demokrasi itu menjadi lebih sempit.
Karena itu kan bukan barang gampang nih.
Dan jangan lupa.
Politik dan demokrasi ini bukan cara gampang.
Ini cara yang lebih sulit daripada kita sekedar perang.
Lebih sulit daripada dibicarakan, Mas Eko.
Bagaimana kekuasaan, satu menit terakhir untuk Anda.
Kekuasaan menunjukkan gestur dan postur yang baik.
Meskipun nggak ada pagar, tapi kita safe. Oh, kita aman di bawah kepemimpinan Pak Jokowi misalnya.
Bahwa kebebasan masih bisa dapat dilindungi.
Pemerintah atau kekuasaan tidak tipis kupingnya.
Gimana menunjukkan gestur dan postur itu? Satu.
Tentu ada jawaban secara struktural ya.
Tadi saya lebih tertarik untuk menjawab secara struktural.
Apakah ini kekuasaan Pak Jokowi?
Atau mungkin nanti kekuasaannya siapa pun.
Kalau strukturnya sudah dibangun, ya, tadi instrumen instrumen hukumnya sudah dibangun.
Orang kemudian mengetahui.
Misalnya kasus Ratna Sarumpait ini bisa menjadi contoh.
Ketika orang berpolitik ya dengan media yang sudah maju sekarang ini.
Orang kemudian akan berpikir ulang gitu loh.
Ketika akan memberikan satu tindakan kreasi kreasi politiknya.
Oh, ini ada batasan yang melanggar.
Ini batasan dan sebagainya.
Itulah yang saya kira penting ya.
Nah, kemudian yang kedua yang ingin saya amati.
Karena saya sering mendengarkan ini.
Dari beberapa salah satu narasumber.
Tapi ada yang kemudian ditutupi termasuk tadi.
Bahwa ada indeks demokrasi yang turun.
Ini saya jelaskan.
Karena saya pernah menulis itu di Kompas.
Jadi betul bahwa serangan hoax, kemudian juga ujaran kebencian dan sebagainya itu adalah tren global.
Nah, itu yang kemudian pada tahun sebetulnya ini laporan 2017.
Yang di riset oleh namanya apa?
yang kemudian dilaporkan dua ribu delapan belas
Nah, dia mengutip seorang ahli demokrasi namanya Larry Diamond.
Bahwa terjadi namanya resesi demokrasi global.
Jadi ini hampir semua.
Nah, ini yang kemudian juga terkonfirmasi dari risetnya Freedom House tahun 2018 juga.
Yang menyatakan bahwa demokrasi itu baru diserang.
Ya, dengan kasus-kasus misalnya.
Dia kemukakan di situ secara letterlek itu.
Pemilihan presiden di Amerika.
Kasus Brexit dan sebagainya.
Nah, artinya apa?
Ini harus ditunjukkan.
Bukan hanya Indonesia.
Dan Indonesia sendiri yang saya baca di The Economist itu.
Unit intelijennya mereka yang melakukan riset itu.
Memang fakta yang paling diungkap pada saat itu.
Kan ada beberapa indikator tuh.
Ada 5 kalau nggak salah ya.
Tapi yang banyak diungkap adalah kasus di DKI Jakarta.
Pilkada DKI Jakarta 2017.
Di mana kemudian.
Kemudian pembelahan masyarakat juga terjadi.
Unsur hoax juga banyak dan sebagainya.
Bukan karena kebebasan yang kemudian dianggap pemerintah atau kekuasaan.
Satunya adalah bahwa sekarang ini.
Sekarang ini kalau kita mau bicara makro dan besar.
Demokrasi ini memang sedang di challenge.
Di mana di tingkatan global sedang ditantang oleh namanya itu tadi.
Populisme, konservatisme, termasuk kemudian.
Tapi intinya presiden terpilih, pemerintahan terpilih 5
akan tetap menunjukkan geser
Akan tetap menunjukkan gestur yang tetap membuat kita nyaman dalam rumah demokrasi ini.
Karena presiden ini adalah mengemban amanat konstitusi.
Presiden pun bisa ketika kemudian melanggar.
Sekarang ini ya.
Nggak ada, ini bukan kekuasaan otoritarian gitu loh.
Apalagi oposisi dan media juga galak.
Ini periode terakhir saya kira Pak Jokowi ingin punya legacy.
Harusnya seperti itu.
Dan kita dukung semua untuk mempunyai legacy.
Paling tidak kita nyaman membuat.
Demokrasi itu tetap menjadi pilihan utama.
Demokrasi pilihan utama.
Kita jaga semua.
dan demokrasi berkualitas
Terima kasih Mas Eko, terima kasih Mas Eka.
Terima kasih Bang Ican atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.